Darmin yang bekerja menjadi kuli panggul di Pasar Pangentan, Kabupaten Banjarnegara, Jawa
Tengah akhirnya bisa tersenyum bahagia. Ketekunannya selama 18 tahun terakhir.
Menyisihkan sebagian upahnya bekerja, berbuah kesempatan menunaikan ibadah haji.
Ia telah melakoni pekerjaan sebagai kuli panggul sejak berusia 13 tahun. Dalam sehari, pria 59 tahun ini.
Bisa mengantongi uang 50 hingga 70 ribu rupiah.
Tak lupa, Darmin rutin menyisihkan sebagian dari penghasilannya mulai Rp3.000 hingga Rp10.000.
Untuk tabungan ongkos naik haji.
Saya senang sekali bisa ngumpulin harta sedikit-sedikit.
Saya bisa jadi apa? Udah berkumpul bisa mendaftar haji. Pokoknya.
Kisah serupa juga terjadi di Madiun, Jawa Timur.
Muhammad Jailani, pekerja bangunan asal Kecamatan Saradan,
Akhirnya bisa mewujudkan keinginannya beribadah ke Baitullah.
Pria 62 tahun itu sudah memendam keinginan berhaji sejak 1990.
Ia kemudian memberanikan diri melakukan pendaftaran haji pada 2019.
Jelani saat ini sudah berada di Asrama Haji Surabaya.
Bapak tiga anak ini akan diberangkatkan ke Arab Saudi.
Bersama kelompok terbang 7.
Tim Liputan CNN Indonesia.